Keinginan. Ambuing, ambuing. Maafkan segala kesalahan Ger Prabu masa lalu. Nyakitu.
Patih Manggala akan mempertanggungjawabkan.
Mempertanggungjawabkannya sendiri.
Ger Prabu. Ambuing, ambuing.
Cing, cing, cing, cing, cing.
Nger Prabu.

Resi Guru bertukar tempat denganku?
Sebenarnya apa rencananya?
Berhentilah dari angkara murka.
Mempertanggungjawabkannya dengan karma.
Jangan mengajariku. Bah, jurus apa itu? Kenapa dia bisa menyerap jurus-jurusku? Ambuing, ambuing. Cepat atau lambat, Angkara.